Banjir melanda ibu kota Korea Selatan Seoul dan menewaskan 8 orang tewas.
Banjir ini juga berdampak pada operasi atau jam operasional dari kereta bawah tanah hingga adanya pemadaman listrik.
Untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini di sana, sudah ada mahasiswa Indonesia di Seoul National University, Anggia Utami Dewi.
Selamat malam waktu Jakarta, Anggi.
Anggi, saat ini Anda berada di Siheung, Korea Selatan.
Artinya kalau saya tidak salah sekitar 20 menit ya dari Seoul.
Bagaimana sebenarnya kondisi terkini di Korea Selatan saat ini?
Wilayah mana yang masih terdampak banjir?
Halo, selamat malam Mayfrey.
Ya betul, saat ini saya berada di Siheng sekitar 20 menit.
Lokasinya jika menggunakan mobil perjalanan dari kota Seoul.
Kondisi saat ini masih hujan besar di beberapa tempat.
Dan hujan besar yang sudah melanda sepanjang hari Senin ini akan diperkirakan masih akan terus berlangsung hingga Kamis atau Jumat mendatang.
Menurut perkiraan dari Badan Meteorologi Korea.
Dan wilayah yang paling terdampak tadi adalah di bagian selatan Sungai Han atau di bagian Seoul daerah selatan.
Termasuk di wilayah Gangnam yang tadi disebutkan, itu termasuk yang paling terdampak.
Dan juga salah satunya adalah di distrik atau di wilayah Kecamatan Gwanak.
Yang di situlah berlokasi Seoul National University tempat saya berkuliah.
Mungkin itu. Jadi tadi pagi pun saya sempat mengunjungi kampus karena ada urusan dan.
Kondisinya tidak hanya terdampak banjir sebenarnya.
Selain banjir, karena ada curah hujan yang tinggi dan struktur daerah yang cukup rawan longsor.
Jadi sebenarnya dampak selain banjir adalah longsor yang cukup berat juga.
Dan menghancurkan beberapa kondisi gedung di kampus seperti yang terlihat di video.
Jadi sempat tidak dapat digunakan dan kondisi listrik pun masih mati, padam. Diperkirakan proses pembersihan.
Mungkin diperkirakan sampai hari Jumat ini.
Kalau kita bicara penyebabnya, apakah kemudian sudah diketahui terkait dengan curah hujan yang tinggi?
Tadi Anda juga menyampaikan bahwa kontur tanahnya begitu ya juga memperparah kondisi ini sehingga juga berpotensi akan adanya longsor begitu.
Iya, betul. Kalau untuk sejauh ini faktor utama yang terjadi belum ada keterangan resmi dari pemerintah Korea.
Seperti yang sudah disampaikan, memang hujan besar dengan intensitas curah hujannya termasuk yang cukup sangat deras di sekitar 80 tahun terakhir ini.
Sehingga memang jika dilihat dengan tahun-tahun sebelumnya belum pernah, saya selama tinggal di Korea pun baru sekarang ini mengalami satu hari mengalami dengan curah hujan yang sebesar itu dan terus-menerus.
Sehingga mungkin memang kalau disebutkan penyebabnya dari segi curah hujan dengan intensitas yang terus-menerus itu mungkin penyebab utamanya.
Oke, mungkin bisa lebih Anda gambarkan lagi. Dari tadi kami menyaksikan juga video-video yang Anda kirimkan, di mana tadi sempat dinyatakan bahwa kalau di kampus di SNU begitu bahkan tidak bisa beroperasi kampusnya.
Tidak bisa digunakan karena takut berpotensi semakin memperparah dan jangan sampai ada korban tambahan begitu di sana dengan adanya kondisi seperti ini.
Tapi kalau Anda gambarkan berarti seberapa kemudian parah kondisi di sana, fasilitas publik apa saja yang kemudian menjadi lumpuh?
Banjir bandang ini?
Dan kalau di tempat fasilitas secara umum yang lain, tentunya tadi sudah disampaikan juga fasilitas umum transportasi publik, subway, walaupun kita memiliki di Seoul ada beberapa line utama gitu, ada beberapa titik spot yang masih sampai saat
Ditutup dan belum bisa digunakan, terutama yang ada di daerah-daerah seperti tadi Gangnam dan daerah Dongjak dan juga Yongsan yang mungkin terdampak cukup parah.
Kemudian kalau untuk fasilitas umum sendiri, hari ini kami juga menerima informasi gitu ya, seperti notifikasi ke handphone pribadi bahwa beberapa fasilitas publik memang belum bisa dipergunakan dan pelayanan publik pun hari ini dimulai biasanya lebih pagi sekitar pukul 9.10.
Tapi per hari ini mengingat kondisi.
Masih cukup parah, itu baru dimulai pukul 11 siang.
Oke, berarti kalau bicara ketinggian air ini sempat mencapai di berapa meter?
Kalau untuk Ketinggian kira-kira sebenarnya saya tidak mengalami secara langsung ya, karena di sini tidak terdampak banjir yang tingginya secara langsung. Kira-kira?
Cuma kalau melihat dari liputan ataupun dari laporan beberapa teman, rekan-rekan yang langsung mengalami dan terkena melihat langsung banjir tadi malam.
Itu kalau bisa dikatakan untuk
Sekitar orang dewasa sekitar 160 cm itu mungkin ada di bawah kupingnya, mungkin itu sekitar 150 cm atau 1,5 meter. Oke.
Makanya ada beberapa footage video juga yang menjelaskan ketika berjalan harus mengangkat muka. Jadi mungkin kalau diperkirakan itu sekitar 1,5 meter.
Ya, itulah yang kemudian menyebabkan sejumlah orang ini masih terus dicari ya, masih dalam keadaan hilang.
Dan informasi terbaru yang kami dapatkan boleh dikoreksi ya.
Korbannya ini bahkan sudah mencapai 8.
Orang yang tewas.
Tapi Anggi punya informasi tidak dari pemerintah Korea Selatan atau mungkin dari KBRI?
Apakah ada warga negara Indonesia yang terdampak?
Dan yang kedua, apakah ada update jumlah korban yang ada akibat bencana ini?
Jumlah korban sampai tadi.
Kalau untuk WNI sendiri belum ada update dari pihak.
KBRI apakah ada berapa banyak WNI yang terdampak itu belum ada.
Hanya saja pihak KBRI sudah memberikan himbauan.
Tadi sekitar jam 6 sore via media sosial KBRI gitu, khususnya bagi para WNI untuk tetap dapat waspada dan mengikuti himbauan dari otoritas setempat.
Untuk menghindari tempat-tempat yang rawan gitu.
Kemudian KBRI pun juga menyediakan hotline darurat yang dapat dihubungi oleh WNI kapan saja jika memang dibutuhkan.
Tapi sampai saat ini belum ada pengumuman resmi gitu.
Secara resmi ada berapa jumlah WNI yang terdampak karena banjir bandang ini ataupun dari longsor?
Oke, tapi pasti imbauan terus diberikan oleh KBRI dan pemerintah Korea Selatan secara umum.
Terakhir Anggi, kalau kita bicara soal bagaimana kemudian bencana ini terjadi di Korea Selatan.
Apakah kemudian Anda merasakan ada perbedaan signifikan terkait dengan upaya penanganan pemerintah Korea Selatan, mitigasi bencananya yang diterapkan di sana?
Dan apa kira-kira yang mungkin bisa jadi pelajaran karena kan banjir juga sering terjadi begitu di Indonesia.
Betul. Satu hal yang paling signifikan karena di sini mungkin dari sistem peringatan bencana itu memang sudah sangat well developed gitu ya, terbangun dengan baik.
Jadi memang kami menerima notifikasi semenjak kemarin hujan mulai lebat sekitar pukul
itu mulai ada peringatan hindari tempat tempat yang rawan dan itu public alert atau peringatan publiknya itu kepada masyarakat umum
Siang kemarin itu mulai ada peringatan hindari tempat-tempat yang rawan, dan itu public alert atau peringatan publiknya itu kepada masyarakat umum itu terus-menerus.
Masuk, sehingga kami pun langsung tahu jadi di daerah mana sedang terjadi apa gitu, kemudian termasuk sampai tinggi airnya berapa.
dan harus masuk sehingga kami pun langsung tau jadi di daerah mana sedang terjadi apa gitu kemudian termasuk sampai tinggi airnya berapa
kemudian curah hujannya kira kira akan lebat dan ada potensi misalnya longsor mengenai lain lain mungkin itu yang paling signifikan

Oh, ini tempat jangan, bahkan ada himbauan untuk tidak keluar dulu di tempat ini.
Kemudian juga yang lain bentuk lainnya di beberapa tempat, terutama otoritas daerahnya langsung menyalakan sirine peringatan.
Sehingga warga yang saat itu memang misal ada tinggal di tempat tinggal yang semi basement atau di daerah yang basementnya lantai-lantai bawah itu untuk tetap waspada.
Dan disarankan untuk mengungsi ke tempat-tempat fasilitas publik yang disediakan.
Baik, adanya peringatan dini. Jadi langsung cepat ketik.
jadi langsung cepat ke pr bencana
Iya, adanya peringatan dini juga menjadi satu hal yang penting ya dalam kejadian-kejadian bencana seperti ini.
Baik, kita berharap semoga kondisinya semakin membaik di sana.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, warga negara Indonesia yang merupakan mahasiswa Indonesia di Seoul National University.
Anggia Utami Dewi sudah melaporkan langsung dari Korea Selatan.